Hampir semua virus COVID-19 di Jateng dan DIY mengandung mutasi D614G yang mempunyai daya infeksi 10 kali lipat di laboratorium.
Ketua Pokja Genetik Fakultas Kedokteran Kesehatan Masyarakat dan Keperawatan UGM Gunadi mengatakan.
Hingga Desember ini dari 19 virus yang berasal dari Jateng dan DIY yang didaftarkan ke GISAID,
Virus mengalami mutasi D614G.
Sementara di Indonesia dari 115 virus yang didaftarkan ke GISAID, lebih dari separuhnya mengandung mutasi ini.
GISAID atau Global Initiative on Sharing All Influence Data adalah organisasi nirlaba internasional.
Ia mempelajari genom virus flu dan corona.
Gunadi meminta masyarakat tak perlu khawatir karena mutasi virus adalah hal biasa dan bisa dicegah.
Dengan disiplin melakukan protokol kesehatan.
Dari sampel Jogja dan Jawa Tengah. Itu 18-nya, 18 sampel, 18 virus mengandung D614G.
Kalau yang D614G ini ada satu penelitian yang
Tetapi kalau yang infeksius 10 kali itu kan baru skala lab ya.
Belum pada skala manusia.